Nah, kan kalau kayak gini kan enak.
Sobri, kok kamu tempat tidurnya pindah? Tadi kan di situ.
Kenapa sekarang di sini?
Ini kenapa jadi Ustadz Musa yang ditangkap?
Saya nggak bermaksud menangkap Ustadz Musa, kan saya maksudnya nangkep Sobri.
Itu tuh.
Tuh, tuh si Sobri tuh.
Kangen deh ya.
Kangen ya sama kalian.
Udah lama nggak hukum kalian.
Kangen kita juga, Ustadz.
Kangen apa tuh?
Berani kalian lari lagi, maka bintang kebaikan kalian akan hilang semuanya.
Udah capek-capek bikin amal kebaikan, eh hilang.
Lilis, kan ini semuanya udah tersusun rapi.
Tinggal nanti dibagikan air mineralnya.
Jadi nanti kalau udah mau buka puasa, udah tak ribet lagi.
Jadi gak bingung lagi deh.
Berarti kita tinggal nyiapin takjilnya.
Namanya itu.
Sih? Udah, ayo girls, girls, girls. Sekarang waktunya kalian bersihin karpetnya. Oke.
Yang sebelah sana sana itu.
Maju lagi dong.
Itu tuh tuh.
Nah, di situ aja. Nah.
Bersihin yang nah.
Loh, kok mintanya cuma satu sih?
Apa jangan-jangan bintangnya itu masih OTW kali ya?
Oh, atau jangan-jangan bintangnya nyasar kali ya?
Kita itu cuma mengisi waktu luang.
Puasa kita aja dengan kegiatan yang positif.
Sungguh apa adanya.
Olahraga lempar lemparan begitu nggak ada tuh.
Jangan percaya, Pak Ustadz.
Jangan kenceng-kenceng itu.
Habis aku gregetan.
Tuh siapa yang ngomong tuh?
Menyeletak nyeletuk aja.
Pasti tuh ada yang ngintip, Pak.
Haikal tuh. Aduh. Astagfirullahalazim. Haikal, Ismail, Asun. Kalian bertiga ngapain ada di sini?
Tadi lagi lewat, terus kita mau ke kamar. Iya, Enggak. Sekarang kalian bertiga masuk. Oh, enggak, ini mau ke kamar beneran. Haikal, Ismail, Asun masuk ke dalam. Ya Allah.
Ayo. Salah satu belum Muncul biang masalah lagi nih. Enggak ada, perut sakitnya di dalam aja. Toiletnya dalam aja.
Ayo Asun. Ini lagi. Ayo, Haikal, Ismail, Asun, ya. Kalian tidak boleh mengintip. Di dalam surat Al-Hujurat ayat 12.
Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, ya, janganlah kalian.
Sangka ataupun kecurigaan, karena sebagian berprasangka itu adalah dosa. Dosa, dosa, dosa, dosa.
Dan janganlah kamu tajasus atau mencari-cari kesalahan orang lain, ya. Dan jangan ada sebagian.
Di antara kamu itu berbuat gibah kepada sebagian yang lain. Jadi Haikal, Ismail, Asun, kalian bertiga.
Itu nggak boleh mengintip, nggak boleh berprasangka buruk, ya, dan nggak boleh menggunjing saudaramu.
Maka ibadah puasa kamu.
Itu bisa berkurang. Berkurang. Ayah, susah tahu ngumpulin pahalanya. Masa hilang-hilang melulu? Ini mah nyusahin tahu.
Jawabannya cuma satu, amsyong. Ya udah ya. Makanya kalian itu harus paham dulu apa yang
Dimaksud dengan amal kebaikan. Nah, kalau kalian sudah paham.
Buat kemungkaran. Nah, kayak gitu. Paham tuh? Dengerin juga ya. Sudah. Sekarang kalian bertiga boleh pergi. Alhamdulillah. Bertiga loh, bertiga loh. Bemo. Sian deh lo, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh. Kita boleh keluar. Yuk, dadah, dadah. Kita mau berbuat amal soleh.
Karena kalian sudah membuat Ustadz Musa yang mulia dasar ini ngos-ngosan tadi, maka dari itu.
Kalian mendapatkan hukuman ya. Hukumannya beres-beres, mempersiapkan segala keperluan.
Untuk kita semua berbuka puasa. Masjid. Sungguh senang. Siap melaksanakan dengan senang hati, Pak Ustadz. Allahu Akbar, Ustaz.
Ustadz Ridwan? Ustadz?
Ini udah pada rapi aja ya.
Aduh, aduh. Kalau kayak begini sih.
Mending mending on mending.
Lumayan nih, adem-adem kayak gini.
Kalau kayak gini terus.
Bintang aku gak bakal nambah lagi.
Nanti aku kalah lagi dari Haikal.
Nah, kenapa gak kepikiran dari tadi sih?
Bintang aku akan nambah.
Dan aku menang dari Haikal.
Coba Bubi.
Ya Allah.
Wah, apa sih lah?
Kok kamu tempat tidurnya pindah? Tadi kan di situ.
Kenapa sekarang di sini?
Aku tuh bukan tempat tidur.
Aku tuh jatuh tau.